PDI Perjuangan tidak pernah mengklaim bahwa Bung Karno itu hanya milik PDI Perjuangan.
Ada yang ngaku-ngaku kan selalu bahwa seolah Bung Karno milik suatu partai.
Tidak, Bung Karno milik seluruh rakyat Indonesia.
Feeling saya kayaknya beliau juga dukung saya juga kira-kira. Ya.
Yang saya perjuangkan apa yang beliau cita-citakan.
Indonesia berdiri di atas kaki kita sendiri.
Indonesia tidak mau jadi darah bagi bangsa lain.
Bung Karno itu milik bangsa Indonesia, bahkan milik dunia.
Nama Bung Karno itu diabadikan di Indonesia.
Kita tahu ada ya beberapa negara seperti Aljazair, negara-negara di Afrika.
Juga di Turki, bahkan di Meksiko.
Kita tahu ada jalan maupun patung Bung Karno yang merupakan ya bagian dari.
Peringatan atau pengakuan terhadap jasa-jasa Bung Karno terhadap.
Perjuangan kemerdekaan bangsa-bangsa di dunia.
Nama Bung Karno pun sangat identik dengan Konferensi Asia Afrika.
Yang merupakan salah satu tonggak sejarah pembebasan bangsa-bangsa.
Yang pada waktu itu dikenal dengan bangsa-bangsa dari dunia ketiga.
Oleh karena itu, ya kita sebagai bangsa Indonesia tentu bangga.
Dan PDI Perjuangan tidak pernah mengklaim bahwa Bung Karno itu hanya milik PDI Perjuangan.
Juga kalau Pak Prabowo mengakui.
Sebagai Bung Karno sebagai salah seorang proklamator dan bapak bangsa.
Saya kira kami pun ikut senang dan kami pun ikut bangga.
Jadi Bung Karno adalah milik kita semua.
Bung Karno adalah milik bangsa Indonesia.
Bung Karno pun diakui oleh dunia.